Lieur.
Neng, Abah bodoh dulu mah, Neng.
Pengulangan atuh, Bah.
Kan otaknya tos rengat nih.
Lo memang jago.
Yaudah, gue cabut duluan ya.
Apa sama Reva.
Gak ada apa-apa kok.
Udah, lo tenang aja, Boy.
Kesempatan belum hilang.
Kita buktiin yang menang.
Siapa yang lebih hebat, gue atau lo?
Dan yang menang, itu hadiahnya.
Lo buktiin kalau lo tuh bisa.
Lo jago kayak dulu.
Yaudahlah, kita coba aja.
Pasti Mondi mau ngelakuin itu demi gue.
tiga dua satu
tiga dua satu
tiga dua satu
3.
Wah.
tiga dua satu
Maju.
tiga dua satu
tiga dua satu
tiga dua satu
Iya.
tiga dua satu
tiga dua satu
tiga dua satu
tiga dua satu
tiga dua satu
tiga dua satu
tiga dua satu
tiga dua satu
tiga dua satu
tiga dua satu
tiga dua satu
tiga dua satu
tiga dua satu
tiga dua satu

Kok Neng lihat ya, dari cara dia ngomong tadi sama Neng itu.
Kayaknya tulus banget minta Neng tuh kembali sama dia.
Padahal kan Neng sama Om Kobar kenal dan tahu itu baru sebentar.
Neng, panjang ceritanya nih.
Tapi intina mah si Kobar ini teh teman kecil ambunya Neng.
Dan Kobar sangat jatuh cinta pisan sama Ambu Neng.
Ketika mereka makin besar, si Kobar makin cinta.
Tapi cintanya tidak dibalas oleh Ambu, Neng.
Malahan cintanya ditolak, Neng.
Membuat si Kobar teh menjadi stres nih.
Jadi gila dia.
Jadi buraung.
Nah, ketika sudah dewasa, ambunya Neng ketemu sama Abah.
Dan malahan jatuh cinta kepada Abah.
Ya wajar atuh ambunya Neng kan cantik luar dan dalam hatinya juga cantik, Neng.
Jadi Abah juga mencintai balik si Ambu Neng.
Kita menikah, Neng.
Semenjak itu Kobar makin gelo.
Makin buraung nih.
Sampai dia teh dimasukin kalau nggak salah ke rumah sakit jiwa oleh orang tuanya.
Ketika itu orang tuanya meninggal dan mewariskan segala hartanya teh buat si Kobar, Neng.
Oh, pantesan ya, Bah.
harta warisan om kobar itu banyak
Kunaon, Neng?
Neng mau tinggal sama Bang Kobar aja.
Neng, walaupun Abah tidak kaya, tidak punya banyak harta.
Tapi Abah mah gak rela ngeliat Neng pergi dari Abah mah.
Abah teh punya banyak cinta buat Neng.
Abah tenang aja.
Walaupun Om Kobar itu banyak harta.
Tapi Neng yakin kok.
Cintanya Abah itu lebih banyak dari hartanya.
Kobar. Harta itu bukan segalanya, Bah.
Si Neng, Abah.
Tong bedegong wae atuh Neng ya.
Si Kobar itu tidak akan menyakiti Neng Raya.
Dia tuh pasti nyaah.
Jadi tidak mungkin dia jahat sama Neng Raya.
Yang namanya si Kobar itu ada kelainan jiwa.
Jadi kita tetap harus waspada.
Saya mah takut pisan.
Si Neng dibawa kabur selamanya sama si Kobar.
Apa pun alasannya mau merawat Neng dengan baik pun.
Saya mah tidak akan rela membiarkan Neng pergi dari pelukan saya.
Kecuali suaminya.
Ya apa sih, Om?
Siapa coba yang mau mikirin nikah juga?
Neng kan masih SMA.
Agnes aja mau nikah, Neng.
Masa Neng gak mau nikah?
Ya kan, tapi nanti, Abah, bukan sekarang, ya Allah.
Nih, Neng itu gak akan nikah dulu.
Sebelum Neng lihat Abah nikah lagi.
Biar Abah bahagia dulu.
Abah pengen lihat Neng nikah.
Abah mah udah pernah.
Kan Neng masih jangkanya panjang ya.
Neng kan masih sekolah.
Kalau Abah nanti keburu reot, keburu tua, nanti Abah gak laku lagi.
udah neng mau belajar dulu
ya aku mah
Saya menikah lagi sekarang malah dipaksa-paksa.
Kalau menurut saya nih ya, Neng Raya.
Teh pengen abah teh punya pendamping hidup.
Eh, sebentar lu.
Pendamping hidup yang dari sebelah mana lagi?
Kan ada kita bertiga.
Ini mau ke mana nih?
Belajar di mana?
Deket Abah lah.
Ajarkan atuh Abah. Sok, Abah.
Tes Abah ya.
Artieun.
apa bodo dulu mau neng
Jangan, Neng.
kan otak lo terus renang neng
Lo memang jago.
Thank you ya, Don.
Mas.
Apa-apaan sih, Mon?
Ini kan lu yang menang.
Jadi gue gak mau terima, Mon.
Itu hak lo.
Buat bantuin lo.
Mon, tetap gue gak bisa terima.
Ini urusan pribadi gue.
Dan gue gak mau lo ikut campur urusan pribadi gue.
Jadi gue orang lain nih buat lo.
Dan gue juga gak bermaksud ikut campur urusan keluarga lo.
Gue juga mau bantu nyokap lo.
Lagian kita ke sini sebagai tim, Boy.
Jadi please, terima ya.
Jadi bebas dong kalau gue mau ngasih ke lo.
Kayak makasih segala.